PSBB di Kota Depok resmi diberlakukan pada Rabu 15 April mulai pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah skema dijalankan seperti yang berlaku di DKI Jakarta.
Di antaranya pembatasan operasional komuter lain yang melintas di Depok.
Larangan warga yang berkumpul melebihi 5 orang.
Masyarakat wajib menggunakan masker hingga toko makanan yang disarankan tutup.
Selain itu telah dipersiapkan 22 titik checkpoint bagi kendaraan yang masuk ke Depok.
Dengan bismillah, PSBB kita mulai dengan ketentuan-ketentuan yang sudah kita sosialisasi kepada seluruh masyarakat Kota Depok.
Intinya bahwa kita minta, kami minta, berharap seluruh masyarakat warga Kota Depok tetap berdiam di rumah.
Sementara itu terkait adanya permintaan penyetopan pelayanan KRL.
Pelaksana petugas Menteri Perhubungan Luhut Binsar Panjaitan.
Menyatakan pemerintah belum bisa memenuhi hal tersebut.
Salah satunya karena faktor transportasi logistik.
Kalau tadi Pak Gubernur DKI, Pak Anies bicara sama saya.
Jadi kami koordinasi baik-baik aja mengenai KRL ini.
Dan saya bilang Pak Anies, tolong juga dilihat nanti kenapa masih banyak orang yang ke Jakarta.
Nah, soal mau nutup KRL ini nanti kita lihat.
Kan nggak semua, nggak kayak balik tangan semua. Kita harus lihat nih.
Traveling padahal ada yang penting kan juga tidak bagus juga.
Jadi misalnya menyangkut logistik, kita nggak mau logistik itu sampai terganggu.
Jelang pelaksanaan PSBB, Bupati Bogor beserta petugas gugus tugas menggelar pengecekan sistem PSBB.
Di jalur utama Cibinong Bogor pada Selasa petang.
Pembatasan sosial berskala besar dilakukan di 55 titik jalur utama penyangga ibu kota Jakarta.
Jalur batas Depok, Bekasi, Sukabumi, Cianjur, serta Tangerang, Banten.
Akan diberlakukan PSBB.
Jelang pemberlakuan PSBB di Kota Bekasi pada Selasa siang,
Sejumlah kendaraan roda 4 diperiksa oleh petugas kepolisian maupun Dinas Perhubungan Kota Bekasi.
Dari sejumlah kendaraan yang dihentikan ini masih ada warga yang belum sadar untuk menerapkan aturan.
Yang sudah diberlakukan oleh pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Tim Liputan CNN Indonesia.